Ia mengajak masyarakat untuk ikut memberikan apresiasi kepada bintang-bintang basket dunia yang datang ke Indonesia.
Baik secara kuantitatif mau baru terungkap.
Bebeknya, ayamnya, lauk-lauknya gitu.
Jumlah UMKM yang sudah go digital perlahan bertambah.
Pasti ketika kita melakukan.